Jeleknya performa Amartha Hangtuah pada dua seri Liga Basket Indonesia membuat tim ini bebenah.
Untuk menyambut seri Jakarta, Amartha Hangtuah mengganti dua pemain asingnya.
Tim bola basket Indonesia Amarta Hangtuah yang sementara ini menduduki posisi terbawah di Liga Basket Indonesia mendatangkan dua pemain asing baru.
Dua pemain asing mereka, Darnell Martin Jr. dan Charles Jackson Jr.
Dianggap belum bisa memenuhi kebutuhan tim Amarta Hangtuah. Ya harusnya sih dari latihan yang udah.
Ada yang udah berjalan, saya rasa sih mereka berdua jauh lebih baik dibanding yang kemarin. Karena bukan berarti yang kemarin dua itu jelek, enggak, cuman mereka agak kurang kondisi aja, nggak jaga kondisi dengan baik. Nah, ini jauh lebih baik.
diharapkan mencapai kebutuhan tim amarta hangtua
Mampu memberikan kontribusi signifikan untuk mengangkat Hang Tuah dari posisi terbawah.
Emilio Park sempat bermain di Liga Basket Indonesia 2 musim yang lalu.
Sedangkan Stephen Mallory merupakan pemain berposisi guard dan sempat bermain di Liga Kanada. I think right now my main goal is to provide for this team, give them whatever.
They need inside, outside, defensively. I know this is my first time playing for Hang Tuah, but I have experience in Indonesia, so I know what it takes to win and I know what it takes to get the job done. So I'm here to just help and make the playoffs. I'm very excited. I've been waiting for an opportunity like this, and I can't wait to show what I got, pretty much. Di seri ketiga nanti, Amartha Hang Tuah akan berhadapan dengan dua tim kuat, Satria Muda Jakarta dan Pelita Jaya Jakarta.
Tim Amarta Hangtuah menargetkan menyapu bersih dua pertandingan mereka.
Di seri Jakarta nanti.
Randy Putrama, Julian Asri, Jakarta.